Kita ke informasi selanjutnya, ada 6 orang tewas dalam kebakaran yang terjadi di RT 14 Jalan Awe Syahrani, Samarinda, Kalimantan Timur pada Minggu pagi.
Kebakaran terjadi setelah satu unit mobil double cabin tiba-tiba menabrak tiga ruko yang menjual ban plastik dan terbakar.
Setelah satu jam berusaha memadamkan api, akhirnya petugas pemadam kebakaran mengeluarkan satu persatu korban kebakaran.
Bahkan petugas harus membongkar dinding ruko untuk mempercepat evakuasi dua korban yang berada dalam ruangan dalam keadaan kritis dan langsung larikan ke Rumah Sakit Umum Awe Syahrani.
Adapun 6 korban tewas ditemukan dan langsung dikeluarkan dari dalam ruko serta dibawa ke kamar jenazah Rumah Sakit AW Syahrani.
Semua korban dikeluarkan dari ruko milik Amiruddin yang menjual sembako dan sayur, sedangkan dua ruko lain ditinggal dalam kondisi kosong.
Kepala BPBD Kota Samarinda Hendra mengatakan
Para korban yang terdiri atas satu keluarga ini ditemukan di dalam ruko yang menjual sembako.
Tugas menyebut kebakaran terjadi setelah sebuah mobil menabrak tiga ruko yang menjual bahan plastik.
kepala bppd kota samarinda hendra mengatakan
Kebakaran di Jalan Awe Syahrani, Samarinda, Kalimantan Timur, Minggu pagi. Kita terhubung dengan jurnalis Transmedia,
Ada Suryatman melalui sambungan telepon. Selamat siang, Suryatman.
Selamat siang, Bang Renop.
Anda dari lokasi kebakaran bisa Anda jelaskan saat ini berapa jumlah total korban meninggal dunia dan yang kritis saat ini, Suryatman?
Peristiwa kebakaran pagi tadi mengakibatkan dua orang meninggal dunia.
Karena yang pagi tadi sempat dilarikan ke rumah sakit.
Dalam kondisi kritis, akhirnya meninggal dunia di dalam perjalanan saat menuju ke Abdul Wahab Sjahranie.
Sehingga pagi tadi sampai sejauh ini ada 7 korban yang meninggal dunia.
Sementara satu korban lainnya yang Azara berusia 11 tahun dalam kondisi kritis saat ini.
Sementara saat ini di lokasi kejadian masih terpasang garis polisi.
Karena pihak kepolisian masih akan melakukan penyelidikan terkait dengan kendaraan.
Yang penyebab kendaraan menabrak BBM di lokasi ini.
Baik, Suryatman, Anda konfirmasi ada 7 ya korban meninggal dunia.
Artinya dari informasi awal tadi saya bacakan ada 6 korban meninggal dunia ini.
Korban ini berada di TKP meninggal dunia, kemudian yang satu kritis meninggal di rumah sakit.
Seperti itu ya, Suryatman?
Dalam perjalanan menuju ke rumah sakit.
Baik, bagaimana dengan kondisi satu korban yang masih kritis ini?
Masih mendapatkan perawatan intensif di rumah sakit?
Saat ini masih mendapatkan perawatan intensif yang rencananya.
Siang ini akan menjalani operasi ya di ruang operasi Abdul Wahab Sarani.
Baik, kita harapkan memang operasinya.
Tujuh korban lainnya setelah berhasil diidentifikasi tadi.
Rencananya akan dibawa ke Makassar untuk dimakamkan di Sulawesi Selatan.
Baik, kami ingin tahu kronologi pastinya terhadap peristiwa ini.
Suryaman, bisa Anda gambarkan?
Ini pukul berapa kejadiannya dan apa yang menyebabkan sehingga ruko ini terbakar?
Oke, saat ini kendaraan.
Kendaraan double kabin ya, warna silver meluncur dari arah Jalan Awib Sarani.
Atau Sempaja ya, dari arah Sempaja menuju ke Juanda.
Jadi ketika melintasi turunan ini agak turunan datar.
Kemungkinan besar pengemudi oleng ya, sehingga menabrak tempat penjualan BBM ya.
Tempat penjualan BBM, kemudian menabrak pohon.
Jadi mobil itu tertahan di pohon dan separuh mobil masuk ke dalam paret.
Dan api membesar langsung menghantam ke ruko yang menjual plastik ya.
Menyebar ke sebelahnya ke barang elektronik.
Dan terakhir ke tempat para korban berada, yaitu di ruko sembako.
Dan yang perlu sampaikan juga tadi.
Sempat terjadi beberapa kali ledakan ya di lokasi kejadian.
Baik, artinya ini titik terakhir tabrakan terjadi di ruko.
Bagaimana dengan sopir mobil double cabin ini?
Apakah sudah diperiksa oleh kepolisian?
Dan hasil penyelidikannya sementara waktu ini seperti apa?
Seperti yang disampaikan Kapolresta Samarinda, Pak Kombes Pol Ari Fadli.